Sebanyak 15 kukang menjalani habituasi tahap akhir sebelum dilepas ke alam liar di kawasan Suaka Marga Satwa Gunung Syawal, Ciamis, Jawa Barat. Satwa dilindungi ini sebelumnya direhabilitasi 1 hingga 2 tahun setelah disita dari warga. International Animal Rescue bekerja sama dengan Badan Konservasi Sumber Daya Alam Wilayah 3 Ciamis melakukan habituasi tahap akhir sebelum melepaskan 5 kukang Jawa ke alam liar Selasa pagi. Primata dengan nama latin Nycticebus javanicus ini dilepaskan ke alam liar di kawasan Suaka Marga Satwa Gunung Syawal Ciamis, Jawa Barat.
satwa dilindungi ini sebelumnya direhabilitasi satu hingga dua tahun setelah disita dari warga
Dalam rehabilitasi, kukang ini menjalani perawatan medis dan observasi perilaku.
Jumlah kukang Jawa di alam liar terus berkurang akibat perburuan liar, perdagangan ilegal hingga pemeliharaan warga.
padahal semua jenis kukang ini berada di kawasan kaki gunung salak bogor
Jenis primata termasuk kukang bisa menularkan serta tertular penyakit jika dipelihara manusia.
Selain penyakit cacing, penyakit TBC atau tuberkulosis lazim diderita kukang ini.
Pasti, semua jenis primata itu ada penyakit yang bisa ditularkan ke manusia dan sebaliknya.
Karena kemiripan ya, kita apa seluruh primata ya, artinya manusia termasuk juga.
Dan itu mungkin salah satu ancaman.
Untuk kukang kalau pada saat dipiara, tapi juga satu ancaman untuk keluarga dan manusia yang suka memelihara hewan ya, satwa liar yang bukan seharusnya ada di rumah.
BKSDA Wilayah 3 Ciamis menyatakan sepanjang 2017 telah melakukan penyitaan dan rehabilitasi 97 ekor kukang.
Kan kita ngadakan ini pendekatan ke masyarakat, sosialisasi lah, baik ke sekolah, ke pedagang di pasar-pasar kita melakukan ini.
Sosialisasi lah, menjelaskan aturan-aturan.
Kayak contoh di Tasikmalaya, saya ke pedagang Cikurubuk ke ketuanya.
Pada leher kukang ini diberi pengirim sinyal radio.
Selama 6 bulan setelah dilepas, radio ini akan memungkinkan posisi mereka dipantau.
Deden Rahadian, Ciamis.